Jangan menguji kesabaran. Aku akan bersungguh-sungguh untuk menghukum. Silahkan kau hukum aku, Siliwangi. Baik. Akan aku kabulkan keinginan. Siliwangi, jika kau berani membunuh Dewi Medusa, maka aku akan melakukan juga hal yang sama itu pada Ambedkasi. Apa maksudmu? Ambedkasi ada di tanganku, Siliwangi. Aku akan menghabisinya jika kau berani menghabisi Dewi Medusa. Berani sekali kau menyandera istriku. Aku akan membuat perhitungan denganmu. Aku sangat senang, Siliwangi, jika kau ingin melakukan perhitungan.
Ibunda. Tidak perlu. Aku sudah pasrah dengan hukuman mati ini. Aku akan melakukannya sendiri.
Aku tidak tega harus menghukum ibundaku sendiri.
Aku terpaksa melakukan semua ini.
Aku tidak tega melihatnya.
Melihat Ibunda Kenting Manik.
Berani mengakui.